Semua adalah prajurit-prajurit Singosari.
Yang melakukan ini semua adalah prajurit-prajurit Bilang Kelang.
Semoga jiwa mereka tenang.
Jangan ganggu kami.
Kami cuma singgah sebentar.
Itu bukan arwah gentangan.
Takut.
Itu suara manusia.
Suaranya dari sana.
Apa yang terjadi, Paman?
Tolong bantu dia.
Ada raja berkhianat.
Sampaikan sama Raden.
Kasihan sekali kamu.
Kita harus bergegas, Kamandanu.
Kita tidak boleh membiarkan kekerasan ini.
karena banyak penduduk yang akan menjauhkan
Tapi di mana, Paman?
Aku tidak tahu.
Di mana Raden Dyah Wijaya berada?
Tadi ku dengar.
Berada di pelataran Mamling.
Di luar gerbang utara.
Baiklah kalau begitu.
Kita ke sana sekarang.
aduh aduh aduh aduh
Ada apa, Cempaka?
Kakanda sedang menghadapi mereka di utara?
Gusti Putri, sepertinya mereka berpindah tempat.
Atau mungkin Raden Dyah Wijaya sudah mengalahkan semuanya.
Aku rasa mereka tidak dalam keadaan terluka.
Dan sekarang mereka sedang.
Kenapa, Gusti Putri?
Mereka sedang menuju selatan.
Kita harus segera kembali ke istana untuk memberitahu Ayahanda Prabu.
Tapi kan kita sudah menuju ke Sumenep.
Percuma perjalanan kita menuju ke Sumenep untuk minta bantuan.
Kalau begitu kita kembali.
Kota Raja sudah menjadi arang dan asap.
Salam Ayahanda Prabu.
Baik sekali kau sudah mempersiapkan camp di sini untukku.
Pasukan ayahanda pasti kelelahan karena telah berjalan sangat jauh.
Jadi aku siapkan tempat untuk beristirahat.
Pasukanku tidak perlu istirahat.
Dan kau pasti sudah menghabisi pasukan milik Kertanegara, bukan?
Saat ini adalah saat yang tepat.
Untuk kita menyerangnya.
Sendiko Gusti Prabu.
Perintahkan semua prajurit untuk bersiap.
Kita akan menyerangnya malam ini juga.
Baik, Gusti Prabu.
Dan para prajurit.
Malam ini kita akan beristirahat di istana.
Istana bekas kerajaan Kertanegara.
Baik, Gusti Prabu.
Keluar.
Hidup Gusti Prabu! Hidup Hidup Gusti Prabu!
Hidup.
Pangga, setelah kamu mencampakkan aku, jangan harap kamu akan bahagia dengannya.
Nari Rati, sayang sekali. Padahal aku suka menjadi teman baik.
Gawat, kita terlambat.
Benar, Paman Kumis.
Gelang-gelang. Serem aja, Paman.
Kalau begitu, kita harus segera menemukan Raden Wijaya.
tunggu paman danu
Tunggu, tunggu mana no?
Kenapa kamu teriak-teriak seperti ini?
Ayahanda Prabu, di mana Kakang Ardaraja?
Arda Raja, dia pergi menghadang pemberontak di wilayah selatan.
Jumlahnya ribuan, Ayahanda Prabu.
Dan sekarang mereka sedang menuju ke selatan.
Untuk melancarkan serangan dari sana.
Kapan kamu lihat mereka?
Subuh tadi, Ayahanda Prabu.
Arda Raja pergi kemarin.
Ini berarti dia.
Kakang Ardaraja membelot Ayahanda Prabu.
Ini semua salahku.
Aku terlalu percaya sama pengkhianat itu.
Masalah Kakang Ardaraja kita urus saja nanti, Ayahanda Prabu.
Sekarang ada berapa jumlah pasukan yang tersisa dalam kota?
Tidak sampai 200.
Itu semua pengawal pribadiku.
Orang tidak akan sanggup untuk melawan pasukan gelang-gelang yang jumlahnya begitu banyak, Ayahanda Prabu.
Menolongnya. Jangan, Paman. Urusan ini biar Nare.
Yang hadapi. Nara! Nara, kita di sini saja, Nara. Bilang saja kalau kamu takut. Ayo, Nara.
Benar, sebaiknya kita bertiga berjaga-jaga di sini.
Benar itu, Paman.
Hei, para pendekar iblis Gunung Welirang.
Dia ini adalah mangsa kami.
Bukan hanya kalian yang mengincar pemuda itu.
Tapi aku juga.
Ingin menghabisinya.
Untuk membalaskan dendam kedua muridku.
Bagaimana kalau kita bersaing?
Siapa yang lebih cepat menangkapnya.
Apa kalian takut pendekar Gunung Kawi?
Jangan pernah ikut campur urusan kami.
jangan lupa subscribe like komen dan share
untuk mendapatkan informasi terbaru

untuk mendapatkan informasi terbaru